Saya tidak ada, tapi kalau 500.
Insya Allah saya bantu.
Walaupun saya harus bilang dulu sama istri saya.
Sekarang ada, Kang?
Atuh belum ada cuy.
Kan saya belum bilang sama ibunya si Denny.
Jangan banyak ngelamun.
Itu ciloknya udah nungguin.
Tinggal diambil di rumah.
wak mangga wak
Saya kan sekarang tinggal di sini.
Main masuk aja kamar orang.
Boleh cuy pinjem uang?
Terima kasih, Pak Ustadz.
Cuy boleh pinjam uang 5 juta?
Uang buat saya mah.
Tidak jadi masalah.
Apalagi soal meminjamkan kepada orang yang sedang membutuhkan.
Kalau boleh tahu uangnya buat apa?
buat mas kawin
dan mas kawin
dan mas kawin
Mas kawin.
Tin.
dan mas kawin
Mau nikah, Pak Ustadz.
Bagi orang yang sudah.
Mampu untuk menikah.
Tapi kalau kita belum mampu.
Kan ada anjurannya.
Kalau belum mampu.
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Yakin kan Pak Ustadz ngeliat?
Pak Ustadz RW penasaran.
Kita tinggal melanjutkan acara yang kedua.
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Sesuatu yang sifatnya terpaksa.
Pasti ujung-ujungnya tidak baik.
Pak Ustadz, Cuy mengerti. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Tempat sampah.
ya pak ustad
Cuy boleh pinjam uang nggak?
Buat beli mas kawin, Kang.
Itu duit saya itu kan duit istri saya.
Jadi kalau misalnya saya perlu atau ada apa-apa.
Memangnya kamu perlu berapa?
Kalau 5 juta masih tidak ada.
500.
Insya Allah saya bantu.
Walaupun saya harus bilang dulu sama istri saya.
Itu biaya besar buat nikah.
Salah sendiri nikah.
Tapi kamu gak nyuruh dia untuk pinjam duit sama saya kan?
Soalnya kan sekarang bulan puasa.
Orang teh nggak boleh bohong.
Kalau ada orang nanya sama saya punya uang apa tidak, Kang Dadang?
Aya aya.

Iya.
dia mau kemana lagi

Kum.

Kum. Ceng, ternyata.
Kamu benar-benar.
Hebat, Ceng. Kang Dadang udah.
Mau ke mana lagi?